Terima kasih, Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Setelah satu minggu melakukan pengejaran,
Tujuh tahanan Polsek Tambaksari yang kabur.
Akhirnya berhasil ditangkap semuanya.
Tersangka terakhir yang ditangkap adalah IM.
Yang sekaligus otak perencana pelarian.
Inilah tujuh tahanan Polsek Tambaksari, Surabaya.
Yang melarikan diri pada 17 April yang lalu.
Ketujuh tahanan ini ditangkap secara bertahap.
Di lokasi yang berbeda hingga memakan waktu.
Tersangka terakhir ditangkap yaitu IM.
Dia ditangkap di kawasan Desa Tengkel.
Kecamatan Burneh, Bangkalan pada Minggu malam kemarin.
Im diketahui adalah inisiator pelarian ini.
Dia mengaku kabur karena takut akan dikirim.
Ketahanan Rutan Medaeng.
Dia membujuk beberapa rekannya dalam sel.
Untuk merencanakan pelarian ini.
Takut ya, masuk ke Rutan Madaeng.
Sehingga dihantui oleh perasaan takut itu.
Mengajak tersangka I alias S, S alias I.
Untuk bersama-sama mempunyai.
Inisiatif dan I alias S itu.
Ingin kembali ke ibunya.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya,
Ketujuh tersangka akan diproses secara hukum.
Dengan ditambah tentang pasal baru.
Yaitu perusakan fasilitas negara.